Masih dari Turki, 15 Juli 2016 menjadi tanggal bersejarah bagi revolusi militer Turki.
Pada malam terjadinya upaya kudeta militer terhadap pemerintahan Erdogan, CNN Turk di Istanbul menjadi salah satu kantor berita yang digeruduk oleh sekelompok tentara pro kudeta.
Meski dipaksa bubar, CNN Turk terus mengudara. Siaran mereka menunjukkan detik-detik mengerikan saat tentara mengosongkan gedung dan berlanjut dengan aksi ketegangan antara tentara dan sipil.
Seperti apa kisah mereka? Tim CNN Indonesia mendapatkan kesempatan untuk berkunjung ke Istanbul atas undangan dari Turkish Airlines.
Rekaman video ini menunjukkan detik-detik mengerikan di studio TV berita CNN Turk yang tengah mengudara.
Sekelompok tentara tiba dengan helikopter dan memaksa semua staf mengosongkan gedung Doan Media Group.
Di bawah ancaman senjata api, penyiar berita mengatakan mereka terpaksa menghentikan siaran.
Pada saat ini saya sedang berada di tengah-tengah kantor CNN Turk di Istanbul, Turki, yang menjadi salah satu saksi sejarah terjadinya aksi percobaan kudeta militer pada tanggal 15 Juli.
CNN Turk adalah salah satu TV yang saat itu dipaksa untuk berhenti mengudara, di mana tentara militer datang menggeruduk masuk kantor ini.
Apa yang sebenarnya terjadi pada
Hari itu? Kita akan cari tahu. Troops, about 20, arrived in a
Helicopter. They landed on the car park behind the building and stormed the building. This part and the newspaper part. Very angry.
Angry, very excited, young soldiers basically. But they had their guns and they were literally pointing them to us and saying, yeah, to the CNN Turk people here. And
The security building of security people of the building, and they want us to stop broadcasting.
The only thing they were saying, leave the building, leave the building, stop, stop and leave the building.
Ketegangan memuncak saat warga sipil mendobrak masuk lewat pintu depan untuk melindungi staf CNN Turk dan mencoba melawan tentara pro kudeta.
Sebuah tembakan pun dilepaskan ke udara.

tidak ada yang bisa dibuat

Tamam.
tidak ada yang bisa dibuat
Anlayın. Arkadaşlar dikkatli ama burada çok.
Satu jam kemudian, aparat kepolisian berhasil mengendalikan situasi keamanan di CNN Turk.
Meski diancam teror, layar CNN Turk tidak pernah berhenti mengudara.
Masa-masa menegangkan pun tersiarkan secara langsung seantero negara.

setelah suasana kembali kondusif cnn turk kembali melanjutkan siaran
Setelah suasana kembali kondusif, CNN.
dan menjadi sumber berita yang paling ditonton pada malam itu
Dan menjadi sumber berita yang paling ditonton pada malam itu.

3 bulan setelah insiden, pemerintah Turki menangkap lebih dari

Yang diduga terlibat dalam upaya kudeta tersebut.
yang diduga terlibat dalam upaya kudeta tersebut
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam gedung ini.
Meski demikian, pada malam itu tercatat setidaknya 265 orang tewas dan 1.000 lainnya terluka di Istanbul dan Ankara.
Kegagalan kudeta militer pada 15 Juli 2016 meneguhkan keberanian dan supremasi sipil di Turki.
Selain menolong sesama warga, mereka pun menjadi penyelamat bagi staf CNN Turk yang terjebak pada malam teror itu.
So another very worrisome story was going on in Ankara.
But at the end, we were safe, and as I said, reporting the story, we became part of the story.
Selama tim CNN Indonesia berkunjung ke Istanbul, situasi terpantau aman dan perekonomian berjalan normal.
Namun pintu kaca yang retak di depan gedung CNN Turk ini dibiarkan terpampang sampai saat ini sebagai monumen peringatan malam bersejarah itu.